Halal bihalal dan silaturahmi dengan sanak keluarga dan kerabat menjadi hal yang wajib.
Dilakukan dalam setiap perayaan Lebaran. Namun di tengah pandemi COVID-19, tahun ini silaturahmi.
Lebaran akan cukup berbeda. Pada kesempatan sore hari ini, Di ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan untuk melarang
Warganya melakukan mudik lokal atau silaturahmi ke wilayah Jabodetabek. Mengklaim pembatasan sosial.
Berskala besar yang saat ini diterapkan di ibu kota menunjukkan perkembangan yang positif.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tetap meminta warga Jakarta untuk berada di rumah, termasuk saat
Hari Raya Idul Fitri. Kita sekarang ini di fase yang amat menentukan. Sejak bulan Maret kita mengurangi.
Kegiatan, alhamdulillah nanti kami akan sampaikan dalam kesempatan lain perkembangan.
Positif, tapi kita harus menuntaskan beberapa waktu lagi. Karena itu saya meminta kepada seluruh
Masyarakat untuk tetap berada di rumah, tidak bepergian, apalagi menjelang masa-masa yang banyak.
Hari liburnya. Sabtu Minggu besok, kemudian hari Kamis besok ada libur, hari Jumat ada, Sabtu Minggu.
Larangan bersilaturahmi saat Lebaran ini pun dirasakan salah satu warga Jakarta, Iis Latifah.
Pada momen Lebaran di tahun-tahun sebelumnya, biasanya ia dan keluarga kerap mengunjungi rumah.
Sanak saudara di kawasan Tangerang Selatan untuk berkumpul dengan keluarga besar. Tak tanggung-tanggung,
Biasanya ada sekitar 200 orang dari empat generasi yang berkumpul dalam halal bihalal tersebut. Meski
Merasa nuansa Idul Fitri tahun ini akan cukup berbeda.
Iis mengaku akan mematuhi aturan Pemprov DKI untuk tetap di rumah saat hari raya. Sangat sedih ya, sangat-sangat sedih karena saya menganggap kegiatan ini adalah kegiatan yang sangat baik. Dan
Harus berlanjut untuk bisa mengumpulkan keluarga besar dari generasi ke generasi. Jadi terus terang hati ini ya sedih sekali. Dan saya sangat berharap mudah-mudahan tahun depan sudah tidak ada COVID lagi, kita bisa melanjutkan tradisi ini. Untuk menyiasati larangan mudik lokal, silaturahmi virtual pun menjadi salah satu solusi agar tetap terhubung dengan keluarga saat hari raya.
Hal inilah yang rencananya akan dilakukan Iis dibantu oleh anaknya, yakni Fikri Aulia Assegaf pada Idul Fitri 2020 mendatang.
Di tengah pandemi COVID-19, pria yang berprofesi sebagai pengacara ini sepakat dengan keluarga besarnya untuk bersilaturahmi secara
Untuk membatasi pergerakan orang keluar dan masuk Provinsi DKI Jakarta demi mencegah penyebaran COVID-19.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengaturnya dalam Peraturan Gubernur Nomor 45.
Dalam pergub tersebut, warga ber-KTP Jabodetabek masih dapat beraktivitas, namun hanya untuk keperluan mendesak.
Yakni untuk orang dan aktivitas di sektor-sektor yang dikecualikan sebagaimana mengacu pada ketentuan PSBB.
Adia Fitriana, Edi Dwi, Jakarta.